Meski sudah mendapat kepastian vaksin COVID-19 dari Tiongkok dan Uni Emirat Arab,
Pemerintah tengah menunggu perpres untuk pengadaan vaksin COVID-19.
Pembelian vaksin akan menggunakan anggaran yang tersedia di Dana Pemulihan Ekonomi Nasional.
Pada klaster kesehatan yang belum terserap.
Pemerintah mendapat kepastian pembelian hingga 30 juta vaksin dari Tiongkok dan Uni Emirat Arab tahun 2020.
Sedangkan tahun depan pembelian tahap berikutnya sebanyak 290 sampai 340 juta vaksin.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pemerintah menunggu peraturan Presiden Perpres.
Pengadaan vaksin terlebih dahulu sebelum menggunakan anggaran.
Perpres dibutuhkan karena pengadaan akan dilakukan secara bertahap.
Pengadaannya tidak melalui skema pelelangan seperti pengadaan pada umumnya.
Jika itu sudah siap, maka anggaran akan diambil dari dana PN.
Alokasi untuk klaster kesehatan yang belum terserap dengan pagu total sebesar Rp87,55 triliun.
Kalau untuk pengadaan vaksin ya.
Tentu pertama kita tetapkan dulu jumlahnya, harganya, dan pengadaan waktunya kapan.
Kalau di 2020 kan di dalam anggaran untuk penanganan COVID masih ada yang belum teralokasikan atau belum ada DIPA-nya.
Ini nanti yang ditetapkan melalui mekanisme pengadaan.
Setahu saya kalau tidak salah akan dibuat perpres khusus mengenai hal itu.
Jadi supaya ada koordinasi tadi.
Siapa yang menetapkan, jumlahnya berapa, kualitasnya dari mana.
Gitu. Itu kan yang tadi disampaikan oleh Pak Erick sama Bu Menlu kemarin.
Kemudian yang akan diproduksi di dalam negeri.
Dan berapa itu nanti akan ditetapkan dalam situ.